Kita beralih ke kabar razia makanan minuman.
Jelang Lebaran, petugas gabungan dari BBPOM dan kepolisian semakin gencar menggelar razia makanan minuman di sejumlah supermarket di Surabaya.
Hasilnya mengejutkan, petugas menemukan sebuah produk minuman berbelatung di kemasannya.
Di Jombang, razia parsel makanan dan minuman di sejumlah toko dan minimarket.
Petugas banyak menemukan makanan yang telah kadaluarsa, kemasan rusak, serta produk tanpa dilengkapi label resmi.
Makanan dan minuman tersebut langsung diamankan petugas.
Namun sayangnya meski terdapat sejumlah pelanggaran, pengelola toko hanya dikenakan sanksi pembinaan.
Selain melakukan razia di kawasan Jalan Ahmad Yani, sejumlah toko dan minimarket di kawasan Jalan Wahid Hasyim juga tak luput dari razia petugas.
Hasilnya, lagi-lagi petugas kembali menemukan produk makanan dan minuman dengan kemasan yang penyok.
Dan langsung dilakukan penyitaan.
Rencananya razia akan terus dilakukan untuk menjaga kenyamanan konsumen hingga Lebaran tiba.
Temuan mengejutkan terjadi saat petugas gabungan Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan BBPOM.
Serta kepolisian merazia sejumlah supermarket di Surabaya Selasa siang.
Petugas menemukan sebuah minuman kopi krim terdapat belatung dalam kemasannya.
Petugas langsung menyita produk tersebut dan memusnahkannya di tempat.
Selain minuman berbelatung.
Petugas juga mendapati beberapa produk kadaluarsa.
Seperti mie instan yang kemasan rusak dimakan tikus.
Makanan dan minuman tak layak konsumsi ini langsung diamankan.
Sementara pengelola supermarket diminta membuat surat pernyataan untuk tidak melakukan pelanggaran kembali.
Kita masih menemukan makanan Indomie yang kemasannya rusak karena dimakan tikus.
Kita curiganya, dan yang kedua kita masih menemukan pangan kemasan rusak berupa susu.
Yang dikemas kotak, yang itu kemasannya rusak sampai tumbuh belatung.
Terkait penemuan minuman berbelatung, Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf kecewa.
Dan meminta dinas terkait lebih ketat mengeluarkan perizinan dan pengawasan.
Karena tidak seharusnya kota besar seperti Surabaya beredar makanan kedaluarsa dan minuman berbelatung yang dijual bebas.
Saifullah juga meminta supermarket yang melanggar dicabut izinnya apabila tidak bisa menjalankan izin operasional dengan baik.
Bagi yang memiliki wewenang untuk memastikan bahwa perizinan itu dilaksanakan dengan baik.
Kalau ada toko yang tidak dilaksanakan dengan baik, ya ada baiknya untuk dicabut izinnya.